Secara fisik gue selalu lebih dekat sama Milo. Tapi kenapa sih?
Hatinya Milo selalu buat si Juli ini.
Hubungan kita sudah berakhir, Mil.
Kenapa semuanya harus berakhir menyedihkan buat kamu, Mil?
Kenapa harus terjadi seperti ini?
Sedetik pun aku gak pernah ngelupain kamu, Mil.
Meskipun di saat aku jauh dari kamu.
Kamu malah nikah dengan Alia.
Dan kamu datang ke aku seolah-olah kamu gak ada apa-apa sama Ali.
Cerita sama Papa.
Mungkin memang seharusnya Juli menjauh dari Milo.
Kamu sadari itu juga.
Mungkin ini saatnya kamu membuka lembaran baru.
Kamu melangkah ke depan.
Jangan pernah menoleh ke belakang.
Apalagi kalau itu membuat hatimu sedih.
Nanti habis kerja,
Aku akan cari alamat kantor kamu dan aku akan mampir.
Untuk kasih kamu foto ini.
Supaya kamu ingat kalau dulu kita pernah punya saat-saat bahagia bersama.
Kok kusut sih?
Sini aku setrikain.
Kamu mau setrikain ini?
Ya iyalah, cuma nyetrika aja sih aku bisa.
Udah, makasih.
Aku akan melakukan sejuta kebaikan buat kamu.
Supaya hati kamu bisa terbuka.
Dan bisa tahu kalau aku cinta mati sama kamu.
Gue selalu aja kalah sama si Juli.
Padahal dia tuh nggak ada di sini.
Dan secara fisik gue selalu lebih dekat sama Milo.
Tapi kenapa sih hatinya Milo selalu buat si Juli ini?
Dulu lu udah pernah ngerebut Milo dari gue ya.
Tapi jangan berharap gue akan ngebiarin lo untuk kedua kalinya ngerebut Milo dari gue lagi.
Karena kali ini gue yakin lu gak akan bisa ngedapetin Milo.
Ibu nanti jam 4 sore ada acara penyerahan penghargaan ya, Bu?
Ibu bisa datang kan?
Soalnya ini penting banget buat menaikkan nama baik Julie Estella Company.
Ya udah deh, nanti saya ke sana.
Ada satu acara yang minta Julie datang, Pak.
Kamu cerita sama Bapak.
Duh, kenapa juga sih aku mesti ada acara beginian segala?
Males banget kalau sampai.
Ya udah, Juli pergi dulu ya, Pak.
Takut telat.
Duluan ya, Pak.
Jangan-jangan sengaja dimatiin lagi.
Padahal aku mau ngomong sama kamu, Julie.
Juli, kalau aku terima tantangan papa kamu, aku akan berusaha untuk mendapatkan uang 1 miliar itu.
Aku cuma minta kamu menunggu, Julie.
Ya, papa kamu itu benar.
Untuk mendapatkan cinta kamu, aku harus menjadi seseorang.
Aku harus mencapai sesuatu.
Dan aku akan datang lagi untuk melamar kamu.
Iya, jadi gitu, Di.
Jadi aku datang ke rumahnya Juli.
Terus aku bawa bayi.
Dan kamu tau gak?
Aku bilang kalau anak itu anak aku dan Milo.
Gila, kamu benar-benar gila.
Ada aja idenya.
Udah gitu, aku tuh bilang kalau aku sama Milo tuh udah married 1,5 tahun yang lalu.
Di, denger ya.
Walaupun si Julie itu udah keluar negeri ke Paris lah, whatever.
Terus sekarang dia udah sukses banget.
Tapi dia tuh masih aja cewek kampungan yang gampang banget dibohongin.
Di, kamu tahu nggak reaksi dia kayak gimana?
Alia, aku benar-benar nggak tahu.
Dan aku gak pernah kok dendam sama Mbak Alia.
Aku salut sama kamu.
Kamu selalu aja punya cara untuk mempertahankan Milo adik aku.
Kamu kan tahu aku tuh cinta banget sama Milo.
Dan aku yakin kalau Julie itu pasti udah patah hati.
Tapi aku bisa pastiin satu hal ya, Di.
Kalau sampai si Milo itu datang lagi ke rumahnya Juli.
Aku yakin pasti Julie itu bakal nelpon rumah sakit jiwa.
Iya, Di. Aku bilang kalau Milo itu mengalami gangguan mental.
Ngaco, kamu itu keterlaluan.
Tapi aku tuh nggak mau sebenarnya Milo tuh kenapa.
Tapi masa kamu mau sih kalau orang yang kamu cintain itu mendua?
Aku tuh udah 2 tahun tinggal sama Milo ya.
Tapi dia masih aja nggak bisa ngelupain si Juling itu.
Malahan tadi pagi aku lagi nyetrika celananya Milo.
Terus masa aku nemuin foto mereka berdua di kantongnya?
Terus Julie masih aja percaya sama cerita kamu?
Di, aku kan udah bilang sama kamu.
Dia itu rapuh banget.
Dia gampang banget dipengaruhin dan gampang banget untuk dihancurin.
Tolong hancurkan Julie Estella buat aku secepatnya.
Kamu kan udah dapet yang kamu mau. Jadi sekarang giliran aku dong.
Seandainya kamu bisa membuka sedikit hati kamu.
Untuk ngertiin betapa besar cintaku ke kamu.
Sekarang kamu pasti udah jadi laki-laki paling beruntung di dunia.